Kita ke informasi selanjutnya, pemirsa, dalam agenda rapat kerja bersama Komisi 4 DPR di gedung DPR MPR RI Selasa 7 Juli 2022.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo beserta jajaran kompak menggunakan kalung antivirus corona hasil riset Balitbangtan.
Meski agenda rapat tidak spesifik membahas kontroversi aneka produk eukaliptus Kementan, sejumlah anggota masih mempertanyakan efektivitas dari produk ini.
Kalung antivirus corona buatan Balitbangtan Kementerian Pertanian Republik Indonesia kompak digunakan para eselon dan Menteri Pertanian selama rapat kerja bersama Komisi 4 DPR RI berlangsung.
Meski agenda rapat kali ini membahas program strategis kementerian untuk meningkatkan produksi dan pemulihan ekonomi petani sebagai dampak dari pandemi.
Sejumlah anggota Komisi 4 banyak yang turut mempertanyakan perihal kalung antivirus corona yang tengah kontroversi.
Menanggapi hal ini, pemirsa, Menteri Pertanian mengaku akan mengikuti arahan dari Komisi 4 terkait kelanjutan riset Balitbangtan soal aneka produk berbahan eukaliptus. Keputusan dan petunjuk komisi ini akan menjadi pegangan saya. Saya lanjutkankah atau tidak? Saya berhentikan saja hasil ini atau tidak? Kalau Bapak support, saya jalan terus.
Dan seperti apa supportnya kita akan bicarakan.